Kak Indra minta maaf, Indri. Kak Indra lupa.
Kalau kejadian sekali lagi, gua stop ngebantuin kalian.
Rumah ini gue ambil lagi.
Untung tadi emak muter-muter.
Eh, ketemu Indri lagi nangis di pinggir jalan.
Ketemu di mana, Mak?
Nggak penting di mananya.
Yang penting ketemunya.
Makanya anak itu jangan kebanyakan.
Minah minta maaf, Mak.
Gara-gara dua yang belum lahir.
Yang udah ada malah berantakan.
Adik kenapa kabur?
Sekarang semua orang sibuk.
Gak ada lagi yang merhatiin Indri.
Gak kayak dulu lagi.
Tapi memang situasinya lagi kacau.
Bayangin aja, Oma.
Saking gak pedulinya, Indri sampai nunggu berjam-jam.
Kak Indra minta maaf, Indri.
Kak Indra lupa.
Kalau kejadian sekali lagi,
Rumah ini gue ambil lagi.
Kenapa lu gak jawab salam gue?
Akang gak apa-apa, Kang?
Papa akan selalu sayang Indri.
Udah bikin kamu sedih.
Mama janji gak akan terulang lagi.
Adik, jangan ngambek ya.
Mulai sekarang Kak Andri.
Bakal lebih perhatian lagi ke adik.
Lu kabur ke rumah Oma, Ndri?
Kabur sambil makan enak dong.
Semalam kamu bisa nemuin Indri.
Berarti kamu punya keahlian, Mat.
Ya, lu nya aja yang sama si Jono nggak peka.
Jeritan sampai pingsan.
Mestinya Indra udah tahu sejak awal.
Masa suara Indri?
Dikira suara tuyul.
Itu pasti suara Indri.
Yang si Indra denger.
Mat, lu maju dong.
Maju jadi ketua RW, Mat.
Gue mau terima kasih sama lo.
Itu bukan terima kasih namanya.
Ini permintaan bayi loh, Mat.
Tunggu.
Ada apa?
Sekarang lu ikut gua ke kantor RW.
Daftar jadi calon ketua RW.
Takutnya Rizal nggak sanggup, Mak.
Iya, gua tahu lu nggak sanggup.
Tapi tenang, ada gue.
Nanti kerjaan Rijal di kantor terganggu, Mak.
Si Muhyiddin aja udah maju.
Mesti dipikirin dulu.
Lu kebanyakan mikir sih.
Rijal nggak paham tugas ketua RW.

Itu nggak penting, Kang.
Akang naruh tas dulu.
Masukin tasnya Papa ke dalam.
Mau pergi ke mana?
Papa kamu mau ikut nyalonin jadi ketua.
RW.
Indra ikut ya,
Mah.
Tapi Nyak, kan belum tentu Bang Rijal ikut daftar juga.
Gue tuh kenal banget sama si Ipah.
Berita yang bawa sama si Tina tuh udah pasti nyampe ke kupingnya.
Kalau dia nggak ikut itu berarti dia takut.
Ya, lu berdua kagak kenal si Ipah.
Kenapa ya di kampung kita ada aja berita yang aneh-aneh?
Gua nggak mau dengerin omongan lo.
Keputusan gue udah bulat.
Kagak bisa dipengaruhin lagi.
Si Mamat kenapa?
Mamat gak mau dengar saran kita.
Si Mamat mau bunuh diri.
Kayaknya sih kampung keadaan kayak gini.
nah yuk ikutin yuk yuk
Duduk ya.
Lu milih siapa?
Lu kan antek ke Suloyo, ya kan?

tidak tidak tidak